Ibu kok bengong begitu?
Terus kayak ada yang lagi dipikirin ya, Bu ya?
Saya tuh khawatir sekali sama.
Al dan Andin.
Mereka tuh kenapa sih berantem terus?
Dan masalahnya mereka nggak pernah.
Cerita ke saya.
Jadi saya nggak tahu.
Apa jangan-jangan tadi Elsa dengar.
Pembicaraanku dengan Aldebaran.
Kamu ditanya kok bengong, ada apa sih?
Nanti coba aku ngomong sama dia ya.
Ya, kamu ke kamar, kamu tanyain ada apa.
Mama tuh cemas, sayang.
Ada apa ini?
Apa yang terjadi sebenarnya?
Pasti kamu dengar kan?
Pembicaraan aku dengan Aldebaran.
Tega.
pembicaraanku dengan aldebaran
Banyak laki-laki yang mau sama aku.
Tapi asal kamu tahu ya.
Dari dulu aku bertahan buat kamu.
Karena aku cinta sama kamu.
Bahkan sampai aku rela ngelakuin apa pun demi kamu, sayang.
Tapi sekarang balasannya apa?
Kamu masih peduli sama Mbak Andin kan?
Aku selalu belajar untuk mencintai kamu.
Aku gak bisa bohongin hatiku sendiri.
Kalau aku peduli dengan Andin.
Kalau Andin cerai sama Al.
Kamu mau ngejar-ngejar dia lagi gitu?
Mereka akan bercerai.
Dan kamu tenang aja.
Aku tetap suami kamu.
Nino gak menyangkal perkataan gue.
Jadi memang benar.
Sebenarnya Nino masih mengharapkan Mbak Andin.
Jangan-jangan Mas Al udah ketemu sama Mas Nino.
Kalau gitu bisa jadi tadi Mas Al berantem lagi sama.
Bu, jadi nunggu lama. Sebentar saya isi bensinnya dulu.
Ya nggak apa-apa, lagi pula saya juga ngelanjut kok.
Saya berhenti di sini aja ya, ada yang jemput juga.
Oh iya, gitu ya udah. Gak apa-apa, makasih ya Bu, maaf.
Itu mobil Pak Randy.
Makasih ya Pak Randy udah jemput.
Thank you.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Andin sama Randy kok belum datang ya?
Harusnya jam segini udah sampai sih.
Apa terjadi apa-apa sama mereka ya?
Udah berangkat kan? Udah jemput Andin kan?
Sekarang posisi di mana?
Saya dirampok, Pak.
Dirampok? Kok bisa?
Saya belum jemput Bu Andi.
Selamat siang Pak Surya, Bu Sarah.
Selamat siang, Pak Uya.
Ibu Andinnya ada? Saya mau ketemu Bu Andin.
Ya, bu bosnya nggak ada, Pak.
Waduh, saya kurang paham.
Soalnya tadi juga perginya buru-buru begitu.
Nyusul Pak Bos yang pergi duluan.
Pa, mungkin Andinnya lagi masih ada urusan.
Kita pulang aja sekarang.
Nanti kapan-kapan kita ketemu Andin lagi.
Makasih ya Pak Uya ya.
Baik, Pak Surya.
Ibu kok bengong begitu?
Terus kayak ada yang lagi dipikirin ya, Bu ya?
Saya tuh khawatir sekali sama Al dan Andin.
Mereka tuh kenapa sih berantem terus?
Dan masalahnya mereka nggak pernah cerita ke saya.
apa yang benar benar terjadi

Iya juga sih, Bu.
ya juga sih bu
Saya juga sedih ngeliatnya kalau Andin sama Pak Bos berantem.
Tadi pagi Pak Bos sama Andin juga berantem, Bu.
Ini kartu ada di bunga yang dikirim buat Andin.
Pak Bos sama Andin berantem karena ada yang kirim bunga kali ke Andin.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Gak aktif lagi teleponnya.
Mudah-mudahan Andin gak kenapa-napa deh.
Kayaknya mama tahu deh siapa yang kirim bunga untuk Andin.
Itu pasti Erlangga, Al.
Tapi bukannya dia.
Mama lihat dia, Al.
Mama lihat Erlangga.
Dia udah bebas.
Duh, mama juga.
Apa maksud dia kirim bunga ke istri kamu?
Udah, Mama gak usah mikirin.
Gak apa-apa kok, Ma.
Biar Al yang handle ya.
Please, take care.
Maksudnya apa dia kirim bunga ke Andin?
Masih ingat sama gue?
Ternyata dugaan mama bener.
Ada apa Anda telepon saya?
Cuma mau mastiin aja.
Istri lu udah terima bunga dari gue apa belum?
Apa mau Anda sebenarnya?
Sekarang juga gue tunggu lo di Jalan Raja Wali 5 nomor 7.
Pastikan datang.
Kalau lo nggak datang, istri lo gak akan selamat.
Lo gak akan pernah lagi bisa lihat dia.
Permadi.
Bebas dari.
Dia dendam banget sama gue.
Sekarang juga gua tunggu lu.
Pastikan datang.

dia udah bebas ternyata
gue tau dia dendam banget sama gue

pasti akan datang